Kepolisian Selandia Baru bertemu dengan Kapolda Papua di Timika untuk mengawal proses penyelamatan pilot Susi Air Philips Mark Mertens. Pertemuan tertutup di markas Komando Brimob Detasemen B Polda Papua di Timika.
Tim Satgas Damai Cartenz telah disiapkan.
Untuk proses pembebasan sandera.
Tapi proses negosiasi masih berlangsung.
Proses negosiasi dilakukan dalam 2 sampai 3 hari ke depan.
Makanya mereka datang minta bagaimana gambaran penanganan.
Yang dilakukan oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Yang dalam hal ini Polda Papua.
Ini yang kita jelaskan.
Dan mudah-mudahan langkah-langkah ini.
Nantikan yang disampaikan kepada Kapolri mereka.
Matius menyatakan titik pasti posisi kelompok tersebut.
Sementara itu Kapendam 17 Cendrawasih Kolonel Kavaleri.
Herman Taryaman menyatakan.
Tim gabungan dari TNI dan Polri.
Melakukan pencarian titik di wilayah Nduga dan sekitarnya.
Hal ini disampaikan dalam keterangan tertulis.
Pada Selasa 15 Februari.
Untuk mengoptimalkan pencarian.
Tim gabungan dari TNI Polri.
Kini bergabung dengan Satgas Damai Kartens.
Aparat TNI Polri terus
Berkoordinasi dengan tokoh agama.
Tokoh adat, tokoh masyarakat.
Dan pihak pemerintah daerah.
Selain itu, TNI Polri telah menyiapkan tim evakuasi.
Apabila sewaktu-waktu keberadaan.
Sang pilot diketahui.
Saat ini TNI Polri juga menangani.
Warga distrik Paro yang melakukan eksodus.
Karena merasa ketakutan.
Menurut Kapendam 17 Cendrawasih,
Hal itu dilakukan atas permintaan Bupati Nduga.
Sejak proses evakuasi dilakukan 8 Februari,

Dari Distrik Paro.
Saiman, Timika, Papua.